Apalagi kan di sini sholatnya sama diimamkannya sama imam-imam besar di.
Ada tetes atau oral, kemudian juga ada melalui suntik.
Saya pikir juga itu juga nggak akan bertahan lama ya.
Pak Broto, kita sudah satu bulan melihat perang Israel Hamas berlangsung.
Ada beberapa bantuan logistik.
Sekitar sejengkal dari tangan lawan di depan kepala lawan.
Nah, fitur apa yang bisa didapat oleh masyarakat ini?
Main liga mahasiswanya sedikit sedikit doang tuh.
Pemerintah dengan keberadaan pasal ini dalam RKUHP.
Kalau semua petinju-petinju yang di seluruh ASEAN, saya sudah kasih lewat.
Kepada ibu-ibu yang pernah meminumnya itu.
Nah, itu sih gambaran mengenai si plastik itu sendiri, Mbak Sita.
Pengamatan atau bayi-bayi yang lahir di Eropa.